Saudara, Basarnas gelar pencarian kapal nelayan yang hilang.
Tim gabungan Basarnas Cilacap, TNI AL serta Polri melakukan upaya pencarian kapal nelayan yang hilang di perairan Samudra Hindia.
Tim menyisiri perairan di selatan Pulau Nusa Kambangan hingga Pantai Jetis di wilayah perairan Kebumen, Jawa Tengah.
Kapal nelayan Kilat Maju Jaya 7 yang membawa kru sebanyak 10 orang dikabarkan hilang kontak sejak 13 Maret lalu.
Kapal diduga hilang karena cuaca buruk.
Upaya pencarian dilakukan di wilayah perairan Cilacap dan sekitarnya.
Dan untuk membantu pencarian, tim SAR gabungan menggunakan teknologi drone thermal.
Yang diterbangkan di atas perairan dan pantai di wilayah selatan Cilacap.
Kemudian kita juga menggunakan drone thermal dalam arti untuk
Membantu melihat situasi di sekitar.

Upaya yang kita lakukan pada pagi sampai sore hari ini masih nihil.
Dan kita upayakan terus ke depan karena memang cuaca akhir-akhir ini, beberapa hari ini.
Gelombang serta arus angin terlihat kurang mendukung.